Kemudian ada di 11.000 TPS.
Ini dinamis, Prof. Jadi setiap hari berubah.
Jadi seperti saya sampaikan tadi, tanggal 22 itu ada problem di sekitar 12 ribuan TPS.
Kemudian naik lagi sampai yang terakhir itu puncaknya 100.
Kalau nggak salah Pak Ketua pernah bilang ya di media.
Karena memang begitu data banyak masuk.
Terutama ya kalau data dari Jakarta kemungkinan karena kameranya bagus.
Kemudian HP-nya itu nggak menggunakan Nokia 3310 zaman dulu begitu.
Sehingga hasilnya lebih bagus.
Tapi kalau di daerah-daerah ini yang mungkin kurang bisa di.
Jadi Prof, banyak lembaga termasuk KPU ini.
Tidak melakukan transformasi digital dulu sebelum melakukan digitalisasi.
Digitalisasi itu bicara tentang teknologi.
Tapi transformasi digital itu sebenarnya pada mindset.
Memanfaatkan teknologi digital itu secara tepat dan benar.
Nah, ini dulu pernah waktu saya diundang KPU di Bali.
Tahun berapa itu? April tahun 2023 kalau nggak salah.
Sebetulnya pertama dilakukan adalah transformasi digital dulu.
Sama dengan kita nggak ngerti apa-apa langsung beli HP yang canggih.
Tapi cuma dipakai untuk telepon sama WhatsApp.
Gitu. Itu yang terjadi pada manusia banyak begitu kan.
Ada dipakai bisa untuk cari informasi.
Bisa dipakai untuk membuat jadwal dan yang lain-lain.
Tapi karena mindset kita belum digital.
Kita pakai HP yang canggih hanya sekedar untuk WA sama telepon gitu.
Nah, ini Prof, jadi transformasi digital dulu yang harus dilakukan.
Transformasi digital itu adalah bagaimana kita melakukan
Ada salah satu bagian itu namanya data driven decision making.
Jadi kita harus menggunakan data itu secara valid.
Nah, bagaimana validasi ini pertanyaan Prof. Arief yang kedua ya.
Kita mulai kalau berjenjang itu dari bawah ke atas.
SK 360 itu menyatakan total suara 1, 2, 3 sekian.
Turunkan ke provinsi. Provinsi.

Kalau nggak sama berarti KPU waktu pleno nakal gitu kan.
Kemudian provinsi mana, ambil kampung saya lah, Jawa Timur gitu.
Diambil kemudian hasil rekap Provinsi Jawa Timur diturunkan ke kabupaten.
Kan cuma ada 37 kabupaten, gampang itu, cocokin aja.
Oh ya, tambah satu lagi karena Madiun jadi kota sekarang.
Jadi gampang itu jumlahnya, Prof.
Kalau kita jumlah 38 cocok ya berarti sudah nggak ada masalah di Jawa Timur.
Turun lagi misalnya dicurigai mana di kampung saya di Madiun ada masalah di situ.
Jadi itu bisa dilakukan satu hari juga selesai kalau mau gitu, kalau niat gitu ya.
Jadi dibalik arahnya dari atas ke bawah.

Melihat sebenarnya di Indonesia itu ada sekitar 10.
Teman-teman yang punya inisiatif menggunakan melakukan perhitungan paralel.
Jadi mereka dasarnya juga dari TPS, dari form C1.
Mereka punya sistem sendiri, kemudian di-upload.
Beberapa yang saya punya datanya, misalkan ada di berita, misalnya jaga pemilu itu ada Pak Adar Gumai di sana.
Ada teman-teman KIPP, ada ICW semuanya.
Waktu launching itu beliau mengatakan bahwa jaga pemilu ini sangat akurat datanya.
Karena selain menggunakan OCR juga divalidasi oleh manusia.
Nah, tapi ketika kita lihat hasilnya tadi, ternyata ya nggak beda jauh dengan Sirekap setelah diselesaikan di perhitungan manual.
Nah, dengan demikian menurut saya sebetulnya apa yang ada di Sirekap ya sama dengan yang di perhitungan paralel yang lain.
Yang kedua sama dengan perhitungan manual juga.
Yang ketiga adalah Sirekap ini tidak digunakan untuk keputusan.
Jadi kita ribut-ribut, capek-capek di sini.
Bahas Sirekap itu ya pepesan kosong aja lah kira-kira.
Nggak ada gunanya gitu ya. Keputusan.
Kecuali kita ribut-ribut capek-capek di sini bahas Sirekap itu ya pepesan kosong aja lah kira-kira.
Kecuali mau bikin ya mau nyalah-nyalahin orang kan bisa aja.
Kalau memang mau nyalahin orang apa aja bisa disalahin.
Tapi pada hasil itu ya kita buktikan tadi bahwa baik hitung cepat, hitung paralel dan sebagainya menunjukkan hasil yang sangat-sangat mirip dengan error.
Ini penting kita gelar karena menjawab dalil dari kedua pemohon.
Di slide-nya ahli tadi coba dilihat, itu tidak comparable.
Sirekap KPU, coba dilihat.
Coba dilihat. KPU itu sudah 88%, jaga pemilu.
Kemudian ahli bisa membandingkan itu sudah comparable.
Keahlian apa yang bisa menyatakan kayak gitu?
No, no, kita buka dulu Pak, jangan sok tahu Pak.
Jadi per hari ini memang kawal pemilu memang selesai sampai di sana.
Karena mereka kan relawan semua.
Kalau data itu sudah lebih dari 50%, tidak akan banyak pengaruhnya pada hasil.
Jadi statistik aja menunjukkan sampel dari kita cukup.
Kita cukup pakai sampel 2.200 saja sudah error rate-nya sudah di atas.
Jangan comparable terus kemudian seolah olah di 100.
Dari sekian panjang lebar penjelasannya.
Apa yang diceritakan tentang Sirekap.